Gilang, anterin.
Kamar, bantuin ngerjain PR.
Yuk, Dek. Sini.
Mana?
gak ada apa
Ih, gak ada.
Banget sih.
Aku.
Supirnya nggak bisa ngeliat. Kayaknya langsung bisa dimanfaatin nih.
Gue haus nih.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
Iya, sama. Gue juga aus.
Bu, beli mineral waternya empat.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
Ndut, ndut, ndut, ndut. Bikin stres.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
Udah, lo gak usah nanya. Pokoknya tenang aja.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
saya jadi gak enak
Gak enak.
Biar Bapak nyetirnya lebih santai, Pak.
bisa jadi bakal federal shipping val dropdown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
Iya nih, Bu.
Nggak tahu nih mata saya jadi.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
Tapi saya minggir dulu, Bu, ya.
nanti saya binggir dulu bu
Aku
Kayaknya dia udah pulang.
Pedes banget.
Lu berdua kok pada bengong sih?
Emang mau diapain nih Pak Temon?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
Gak mau gue.
Enggak ah.

Udah lu berdua tenang aja.
lo tenang aja
Dengan cara kayak gini hidup kita bisa berubah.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
Rumah siapa nih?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
Ini.
kita udah nyuri mobilnya dia
Kita udah nyuri mobilnya dia.
ya enggak lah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
Rencananya mobil yang tadi kita pinjam itu mau gue jual.
Setelah gue dapat hasil, gue janji kalian akan dapat upah yang besar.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
Lo mau ikut bagus, enggak juga gak apa-apa.